Dan koresponden dari CNN Indonesia Miftah Farid ini sempat juga berbincang-bincang dengan Menteri Riset dan Teknologi dan Pendidikan Tinggi Muhammad Nasir mengenai pencapaian kinerja pemerintah.
Saya sebagai Menteri Riset Teknologi Pendidikan Tinggi pada tahun 2014 mengevaluasi berapa sih publikasi di Indonesia pertama itu.
Dan berapa sih yang sudah diterima oleh para dosen di Indonesia dan para peneliti?
Nah, yang terjadi adalah jumlah peneliti kita atau jumlah dosen kita yang publikasi pada tahun 2014, yaitu laporan di tahun 2015, itu baru di angka 4.
Sementara Malaysia sudah 28.000 dalam satu tahunnya.
Di Singapura sudah di angka 18.
Thailand pada saat itu 11.000.
Tahun 2015 itu Indonesia meningkat dari 4.200 hanya 5.000.
Sementara Malaysia turun malah dari 28 turun menjadi
27.000. Di Singapura turun dari 18.000 menjadi 17.000.
Thailand itu juga ada peningkatan dari 11.000 ke angka 13.000.
Saya mencoba apa yang masalah, ternyata selama ini para dosen yang guru besar, lektor kepala belum melakukan.
Melakukan penelitian secara signifikan.
Sementara kita ingin anggaran kita turunkan untuk para peneliti ini, untuk publikasi dan seterusnya.
Akhirnya saya genjot di tahun 2016 kemarin.
Dari 5.200 laporan untuk per 31 Desember yang dikeluarkan pada bulan Februari Maret adalah 11.
Lompatannya luar biasa. Nah,
Sehingga dengan lompatan yang luar biasa ini sekarang mulai saya coba wajibkan.
Ya profesor, ya setiap tahun lah wajib publikasi ini.
Lektor kepala kita 3.
Mahasiswa kita yang program doktor itu di Indonesia tidak kurang dari 25.000 doktor dan master.
Itu sangat besar.
Kita punya potensi.
Peningkatannya juga.
Aturan dari Bapak terkait?
Saya rasa bersama-samalah.
Di samping para dosen sudah mulai ada suatu gairah untuk melakukan riset.
Yang kedua adalah karena ada dorongan.
Masalah regulasi itu hanya memantapkan aja.
Sebenarnya dosen sendiri sudah mulai ada gairah.
Para profesor sudah mulai gelisah.
Di mana negara tetangga kita kok jauh lebih baik daripada kita.
Sementara resource kita tidak kalah.
Dan kita punya.
Profesor yang jago-jago, yang pintar, yang kualitasnya sangat tinggi.
Dosen-dosen kita standar internasional juga sangat tinggi.
Kita sangat memungkinkan hal itu.